Udah ngerasa menang, udah ngerasa gak terancam, si ular bangun dan langsung nyerang diam-diam si singa.
Dan pada akhirnya, singa gak akan bisa lagi berkutik sama bisanya ular.
Ya sekarang gue tuh pura-pura berlapang dada di depan Boy.
Gue sok-sok ngedukung hubungannya mereka.
Padahal gue kayak gini itu cuma nyari simpatiknya Boy doang.
Oh, terus sekarang kayak gimana?
Apaan, Jel?
Ya gini loh, nanti pada akhirnya gue cuma tinggal nyari kelemahannya Reva doang.
Dan gue tinggal jatuhin Reva di depan Boy kan?
Dan gue yakin banget setelah semuanya selesai, gue tinggal nyerang Boy.
Iyalah, emang hebat deh.
Minimal kasih kabar kayak sama kita.
Iya, Tan. Kita belum tentu kenal dia dengan baik.
Mungkin cuma mengakalin kita doang.
Iya tuh bener.
Iya bener Tan, apa kata Ari?
Apa jangan-jangan dia nggak mau nyerahin anak warrior yang telah gebukin gua?
ah ini dia
Ah.
Mereka itu kan janji bawa itu orang hari Sabtu ke kita.
Toh masih ada beberapa hari lagi.
Kalau sampai hari Sabtu dia nggak bawa orang itu ke sini.
Kita acak-acak anak warior.
Gua setuju tuh. Oke. Tapi kita nggak ada salahnya kan?
Nyisir sendiri daripada kita harus nunggu Boy. Ya udah, yuk. Oh iya, sekarang lo mau ke mana nih?
Ya gue mau ke tempat Babe lah, mau latihan.
Oh iya, ntar malam kan lo ada tarung ya.
Oke deh, kalau gitu nanti biar gue bebemin semua anak-anak warrior buat dukung lo dan dateng support lo, oke?
Nanti malam Boy mau tarung nih. Kalian semua harus nonton ya buat support Boy.
Wah, kalau gue pasti nonton sih. Gue kan harus kasih support buat sahabat gue yang satu ini. Ya.
Aku juga mau ikut ya, Beb, tapi kamu antar jemput aku.
Jangan khawatir, itu udah pasti Bebek Melmel.
Ah, yaudah Sin, gue ikut lo aja. Gue juga mau nonton soalnya.
Gue juga pengen nonton sih, Meg. Cuma lihat nanti ya ke sananya gimana. Soalnya gue mau jenguk Haikal dulu sekarang.
Ref, lo ikut gak?
Gituan. Jadi G. Duluan ya, guys. Dah.
Reva kayaknya udah gak peduli deh sama gue.
Mungkin karena brosur itu kali, Boy.
Jadi dia begitu sama lo.
Yaudah deh, kalau gitu gue cabut duluan ya.
Sekalian gue pengen nganter bebek melmel tersayang.
Gue juga mau cabut duluan ya.
Lo nunggu siapa?
Biasa, gue nunggu dijemput Abah.
Wah, bagus dong.
Abah lu tuh perhatian banget sama lo.